Baru-baru ini Taman Nasional Gunung Leuser di Aceh kedatangan tamu istimewa.
Ia adalah aktor peraih Oscar Leonardo DiCaprio.
Situs Taman Nasional Gunung Leuser menyebutkan
Leonardo datang didampingi aktor Adrien Brody dan Fisher Stevens.
Rombongan menyaksikan keanekaragaman hayati di Stasiun Penelitian Ketambe.
Dan sempat melihat secara langsung sejumlah orang utan dan satwa lainnya.
Leonardo yang merupakan aktivis lingkungan hidup.
Datang untuk memberikan dukungan terhadap kegiatan konservasi dan kelestarian alam dunia, termasuk Indonesia.